Warganet menyoroti foto Komeng yang berbeda dengan mayoritas calon DPD lainnya.
Nah, bagaimana ini akhirnya bisa dimonetisasi dengan baik?
Jadi ini masih antar penggemar aja, belum masuk ke pasar tradisional, belum masuk ke supermarket karena belum mencukupi.
yang terjebak di dalam toko bingkai lukisan ini.
Sedangkan pesawat dari Japan Airlines sendiri, seluruh penumpangnya dinyatakan selamat beserta kru.
Tapi ketika nanti semua itu diatur, sedikit-sedikit nanti dipidanakan.
Karena Arki Wisnu tuh tadinya cedera pas lagi udah mau berangkat ke Bahrain tuh dia cedera ketarik katanya.
Harus betul-betul dikawal gitu.
It's important for us, but for other democracies as well.
Gue penasaran dah kenapa si Nate Robinson ikut tinju dah.
Dan Adi, selamat menikmati konsernya nanti malam.
Bahas sedikit tentang beberapa pemain-pemain yang dipanggil kali ya, Bu.
Bagi perbankan memang ini ada harapan.
Di apanya? Di websitenya ya.
Ia berharap tidak hanya pemerintah, namun juga berbagai pihak turut membantunya melestarikan kekah.
Hebat yang mengguncang kejiwaan.
APD yang bisa disiapkan.
Suasana yang nyaman dan cita rasa makanan yang otentik membuat pengunjung tidak datang sekali saja.
Pengalaman dan emosi tidak menyenangkan.
Tetapi kalau di cross check dengan data BP2MI.
Maka kau bisa membuild sebuah keluarga.
Bahwa itu ada manfaatnya penting, ya kalau goalnya itu tercapai.
Migrancare dan sejumlah organisasi pekerja migran menemukan banyaknya masalah dalam penyelenggaraan pemilu 2024 di luar negeri.
Dok? Sampai pilek loh.
Contohnya salah satunya di Korea.
Kalau Mas Taufik yang bahas, tapi kan gue juara olimpiade.
Belum lagi yang suka cita rasa pedas.
Aliran air di petirtaan ini bersumber dari Gunung Penanggungan dan dipercaya memiliki keistimewaan.
Salah satu muridnya Koriki juga, Cen.
Itu yang kedua, terkait dengan tidak definitifnya.
Mungkin kalau petani masa panen begitu bagi teman-teman media di daerah.
memanggil dewan pengawas untuk melihat lebih lanjut bagaimana bagaimana akan berhasil
Pemain-pemainnya dicabutin sama timnas ya.
Tetapi kita dengan cinta kasih mengingatkan beliau bahwa beliau itu melenceng dalam banyak hal, banyak etika.
Ini nggak tahu ya, gue udah pernah ngomong belum ya?
Kemudian Kang Aceh Hasan, Ketua DPP Partai Golkar dan juga founder Sirus Network.
Yang menyerukan ada jeda kemanusiaan.
Saya sangat bersyukur dengan Kaleb dan Cira karena semuanya apa yang diajarkan itu.
Dan alhamdulillah itu terlihat dari
Karena tiga ini tuh saling berkaitan.
Kalau menurut saya pilihan partai-partai koalisi pemerintah ini ke Ganjar oke, ke Prabowo oke.
Kenapa dia tidak memperpanjang izin misalnya?
Tentu kita berharap Jokowi tetap menempatkan dirinya sebagai kepala negara yang berdiri di atas semua golongan.
Terus sisanya sih belum ada highlight full ya, soalnya kayaknya timnas juga belajar dari Augie sih.